Sesuai dengan arahan Bapak Presiden, hari ini kami mendapatkan arahan dari Bapak Presiden.
Pertama, pemerintah memutuskan untuk menerapkan pengombinasian tugas kedinasan.
Dari kantor atau work from office atau dikenal.
Dan tugas kedinasan dari rumah atau work from home yang dikenal dengan WFH.
Bagi aparatur sipil negara ASN pada Selasa dan Rabu tanggal 16 dan 17 April.
Hari ini kami terbitkan SE Kemenpan RB nomor 1 2024 tentang penyesuaian sistem kerja.
Pegawai ASN dan instansi pemerintah setelah libur nasional dan cuti bersama.

Mendapatkan arahan dari Bapak Presiden. Hal ini.
Untuk memperkuat manajemen arus balik Lebaran sesuai hasil koordinasi dan masukan.
Dari Pak Kapolri dan Kemenhub.
Kemudian pengaturan WFH dan WFO diterapkan secara ketat dengan tetap mengutamakan kinerja.
Organisasi dan kualitas pelayanan publik.
Sesuai arahan Bapak Presiden Republik Indonesia.
Bapak Joko Widodo, instansi yang berkaitan langsung pelayanan publik tidak dilakukan WFH.
Sekali lagi, instansi yang berkaitan langsung dengan pelayanan publik tidak dilakukan WFH alias tetap.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.